Tapi tunggu dulu. Siapa yang ngasih izin keluarga ini masuk pesantren Kunanta?
Oke kalau begitu, saya ketemu Ustadz Ridwan dulu. Untuk sementara, keluarga itu boleh kalian bawa dulu.
Ke aula. Yes. Ngerti? Terima kasih, Pak. Kita pamit ya. Assalamualaikum. Ayo, Bu, Pak. Begini Ustadz, Ustazah, sepertinya.
Kita harus menggalakkan dana untuk membantu memperbaiki rumahnya Pak Darwan yang kebakaran.
Begini, Pak Srikiti, saya mau minta tolong juga kepada Haikal, Sobri dan teman-teman lainnya.
Teman-teman santriwan semuanya ya, tolong kalian antarkan keluarga Pak Darwan ini ke dalam aula.
Ya, supaya mereka bisa langsung istirahat. 86. Baiklah Ustadz kalau begitu. Siap laksanakan. Ya, sekarang.
Lesu, pegelinu, encok segala macem. Egois. Bukan egois. Kasih habis tolongin korban kebakaran. Saya juga butuh istirahat. Ingat, semuanya juga capek, bukan ente doang Umus. Ustadz Ridwan juga capek, aneh capek.
Masalah gorengan makanan bukan. Ancam mau ancam. Saya mau ngasih tahu informasi. Oh, informasi. Iya, saya.
Ini mau ngasih tahu ya, saya mau ke dapur ya. Saya mau ngasih tahu Pak De sama Positi. Saya nggak nanya kalau.
Mau ke dapur, ke dapur aja sana, saya mau istirahat. Bener kan aneh bilang? Ente percaya kan? Ngomong sama dia.
Itu kesel, kesel sekesal-kesalnya Ustadz Ridwan. Iya kan ya? Ya pokoknya saya mau kasih tahu informasi ya.
Saya mau ke dapur, mau ketemu Pade sama Positi supaya masak-masak. Nah, sementara Ustadz Musa, Ustadz.
Zaki ataupun Bedul ya, salah satu di antara kalian bertiga ini tolong kasih tahu informasi penting.
Ini kepada Ustazah Nurul ya. Saya berangkat sekarang, saya berangkat sekarang. Tar dulu, tar dulu, tar dulu. Giliran dengan Ustazah Nurul aja cepat.
Banget. Tadi katanya capek. Enggak, saya nggak pernah ngomong kayak gitu. Amnesianya keluar. Mulai, mulai. Kalau gitu. Ustaz.
Apa, Pak De? Semalam saya mimpi. Mimpi apa, Pak De? Bola Kroasia menang.
Menang. Iya. Ini Pade, Kroasia udah kalah. Kalah. Kalah. Udah kalah. Iya kalah. Kagak lihat apa? Kagak lihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, Pak D, positif, maaf saya ganggu karena begini, ada warga yang kena.
Musibah kebakaran. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah, kasihan banget Pak Ustadz. Ya Pak De, namanya musibah.
Itu kan nggak ada yang tahu kapan datangnya. Ujiannya gede banget ya. Nah, saya kini ke sini.
Mau minta tolong sama Pak De sama Positi, mungkin untuk sementara waktu warga itu akan tinggal.
Di pondok pesantren kita sampai rumahnya benar-benar diperbaiki. Mungkin masaknya agak.
Lebih dibanyakin lagi karena kira-kira itu ada 5 orang yang akan menginap di sini.
Orang nggak masalah. Oh iya, tamu aja, Pak Ustadz, nggak apa-apa. Jangankan lima orang, sekampung kita.
Kampung. Kampung apa ini, Pak De? Sekampung semut. Makasih banyak, Pak De. Saya langsung pamit.
Iya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Pak, lewat sini, Pak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu mana sungguh. Murid nah. Maaf.
Keluarga siapa itu?
Gini Pak Narji, ini warga kampung sini Pak Narji. Mereka tuh korban kebakaran.
Rumahnya baru tadi kebakaran. Baru aja. Jadi sementara mereka mau tinggal di sini, Pak Narji. Iya, Pak Narji.
Narji, kok mereka nggak ditampung di sini loh, Pak Narji? Mereka mau tinggal di mana, Pak?
Kok mereka berani-beraninya bawa orang tinggal di sini? Nggak izin dulu sama saya.
Nilainya minus lagi. Tapi tunggu dulu. Siapa yang ngasih izin keluarga ini masuk pesantren?
Kunanta. Pak Ustadz Ridwan, Pak Narji. Oke, kalau begitu saya ketemu Ustadz Ridwan dulu untuk sementara.
Keluarga itu boleh kalian bawa dulu ke aula. Yes. Ngerti? Terima kasih, Pak. Kita pamit ya. Assalamualaikum.
Kita harus menggalakkan dana untuk membantu memperbaiki rumahnya Pak Darwan yang kebakaran. Ya, saya setuju, Ustadz. Nanti mungkin bisa kita bicarakan lagi rencana lebih lanjutnya ya. Sepakat dengan apa yang Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nanti. Ustadz Ridwan.
Siapa yang menyuruh orang-orang luar itu tinggal di pesantren ini?
Minus lagi. Ah, Pak, ntar dulu, Pak. Ntar dulu.
Narji, saya mohon maaf sebelumnya.
Itu harus izin dari saya.
Saya tidak mau para korban kebakaran itu tinggal di pesantren ini.
Bang Narji, untuk sementara nggak apa-apa lah.
Kita tampung dulu sebentar ya.
Kasian mereka itu lagi kena musibah.
Pokoknya tidak bisa.
Saya tidak ingin tempat para santri ini menjadi tempat tinggal sementara untuk para korban kebakaran.
Pak Narji, masih inget kan sama atap bocor?
Ya kalau saya pikir siapa tahu para korban kebakaran tersebut bisa ikut membetulkan atap bocor.
Iya, itu betul. Gara-gara kelinci.
Jangan-jangan Ustadz Musa mau buka rahasia.
Setelah saya kaji ulang dan saya evaluasi, untuk sementara ini pesantren Kunanta.
Boleh kok untuk tempat tinggal sementara para korban kebakaran.
Tapi lain kali kalau ada apa-apa ngomong dulu sama saya ya.
Saya pamit dulu ya.
Makasih banyak ya Ustadz udah bisa ngerubah pikirannya Bang Narji.
Gak usah berlebihan kayak gitu.
Kalau ada orang bilang terima kasih, terima kasih.
Lebih baik jangan terima kasih, tapi terima saya menjadi pendamping hidupnya ustazah aja kali ya.
Di belakang ente ada aneh.
Hargain dong perasaan aneh.
Ya dihargain mau berapa tinggal dibanderol harganya.
Mendingan kita bicarakan lebih lanjut lagi.
Kelinci itu yang lompat-lompat makan wortel.
Ibu, Bapak, sekarang istirahatnya di sini dulu ya, Bu.
Kalau mau minta sesuatu, ojo sungkan-sungkan, Bu.
Bilang aja sama kami.
Kita bakalan membantu, Bu.
Bilang aja mau minum, makan, apa apa, Bu.
Terima kasih ya, Nak.
Kalian semua sudah membantu keluarga Bapak.